Entah kenapa aku merasa sudah menganggap Mona anak sendiri.
Rasanya seperti aku yang melahirkannya sendiri.
Oke, pokoknya saya mau nanti baju pernikahan saya sama Mona.
Itu semenarik mungkin dan sebagus mungkin.
Baik, saya akan persiapkan semuanya.
Kenapa sih yang dicari Raja malah Mona?
Jelas-jelas ada aku di sini.
Kita hidup bersama. Sulit, teramat sulit jalanku melawan.
Kasih aku kesempatan.
Tunggu aku ya.
Dan ku memelukmu lagi.
Makanya jangan macem-macem lu lain kali.
Apa-apaan ini? Kalian kan saya perintahkan untuk tangkap Lady. Kenapa kalian bawa Dewa juga? Iya.
Bu Bos, ini anak ikut ngelawan kita, makanya kita bawa sekalian. Betul, Bos.
Lepasin dia. Saya nggak mau urusan sama Lemos. Kalau sampai dia tahu kita menculik anaknya juga.
Kalau lady ini Mona Halim, lalu siapa Mona Halim yang saya kenal?
Mengapa tante mengaku-ngaku dia sebagai anak tante?
Jadi cewek itu beneran ngaku aku jadi aku. Dia itu siapa sih? Kok mama ngizinin dia pura-pura jadi aku?
Kalau gitu, kurung aja mereka berdua semua di kamar. Dan jangan biarkan lolos.
Katanya sudah dilepasin, Bu Bos.
Mana sih Diego? Ada perkembangan gawat malah teleponnya nggak diangkat.
Ya Allah, tolong selamatkan suamiku.
Semoga operasi Raja berjalan dengan lancar.
Dan adik iparku Diego.
Juga bisa kasih ginjalnya dengan lancar.
Gini, sebentar saya mau ke toilet dulu ya. Nanti saya balik lagi. Sana lo ngadep sini. Ini, nanti lo pakai ini ya. Lo ingat baik-baik ya. Jangan sampai di dalam ada yang tahu kalau itu lo bukan.
Oke? Dan inget baik-baik, soal keluarga lo. Lo.
Tenang aja. Gue yang bakal ngurus semua, oke? Iya, tolongin keluarga saya.
Kok aku gak tega ya lihat Mona seperti ini.
Rasanya aku juga ikut sakit.
Entah kenapa aku merasa sudah menganggap Mona anak sendiri.
Rasanya seperti aku yang melahirkannya sendiri.
Saya mau nanti baju pernikahan saya sama Mona.
Itu semenarik mungkin dan sebagus mungkin.
Baik, saya akan persiapkan semuanya.
Operasinya berjalan dengan lancar.
Pak Raja akan sadar sebentar lagi.
Terima kasih ya Allah.
Jika tidak ada penolakan dari tubuhnya.
Pak Raja akan baik-baik saja.
Dalam masa pemulihan.
Saya permisi dulu.
Ya Allah, terima kasih banyak.
Karena Allah sudah menyelamatkan ayah dari anak hamba.
Satu-satunya laki-laki yang sekarang aku cintai.
Selesai aku operasi.
Aku mohon kita.
Kita hidup bersama.
Kasih aku kesempatan.
Aku gak bisa bersama sama kamu lagi.
Kita terpaksa harus berpisah.
Sebenarnya aku sangat mencintai kamu, Raja.
Dari awal gue udah curiga.